Perayaan Natal juga semarak dilakukan di Bandara Samratulangi Manado.
Sinterklas membagi-bagikan coklat bagi penumpang anak-anak yang sedang menunggu jadwal keberangkatan.
Selain membagikan coklat, berbagai hiburan juga disuguhkan bagi penumpang di bandara.
Berbagai ekspresi wajah anak-anak ditunjukkan saat mendapatkan coklat dari dalam kantong Sinterklas.
Ada yang tegang, ada pula yang senang.
Ya, inilah cara pengelola Bandara Samratulangi Manado dalam memeriahkan Natal.
Selain membagikan coklat, pengelola bandara juga menyiapkan tarian Natal dan Baby Shark yang dikemas dalam bentuk flash mob untuk menghibur calon penumpang.
Penampilan flashmob ini pun mengundang perhatian calon penumpang.
Tidak sedikit penumpang yang menikmati sajian ini dan merekamnya dengan kamera ponsel.
Kayak begini ada kegiatan dalam rangka menyambut Natal, ada Santa Claus.
Sangat baik sekali buat anak-anak, biar ada waktunya sambil menunggu, kayak ada rekreasi sedikit, ada surprise buat anak. Yeah, good, good. Very nice.
Oke.
Flashmob ini adalah yang kedua kali disajikan di Bandara Sam Ratulangi.
Coklat. Santa Claus itu memang kita tuh sudah sebulan.
Ini setiap minggu ada Santa Claus. Terus untuk minggu ini karena adalah minggu dianggap adalah penumpang terpadat di peak season event Natal ini.
Jadi kita mengadakan setiap hari ada Santa Claus bagi-bagi coklat untuk anak-anak.
Cara ini pun diharapkan mampu memberikan hiburan bagi penumpang maupun petugas bandara.
Yang harus bekerja selama musim Natal dan Tahun Baru.